Masih dari Jawa Barat, pemirsa, kasus dugaan pencabulan yang dilakukan seorang pria terhadap dua wanita.
Salah satunya masih di bawah umur, hingga kini masih dalam penyidikan Polrestabes Bandung.
Kasus pencabulan ini diduga dilakukan oleh pelaku berinisial DC kepada sejumlah wanita.
Namun baru dua korbannya yang berani melapor.
Diduga pelaku DC juga merupakan ketua pusat organisasi sahabat polisi.
Kuasa hukum korban Sunan Kalijaga menyatakan kasus ini sudah ditangani kepolisian.
Dan diduga korbannya lebih dari 5 orang.
Korban melapor ke unit PPA Satuan Reserse dan Kriminal Polrestabes Bandung Sabtu pekan lalu.
Pelaku belum ditangkap karena masih mengumpulkan barang bukti serta saksi-saksi.
Para korban artinya saya katakan tidak satu atau dua yang sudah melapor.
Tapi ada korban-korban lainnya.
Yang sampai detik ini belum berani melaporkan diri.
Namun demikian, cerita atau historinya itu ada.
Ada kesamaan, ada kemiripan.
Dengan contoh dipaksa untuk membuat tato di tubuhnya.
Ya, katanya sahabat polisi ya, tapi kita tetap melaksanakan tugas secara profesional ya.
Kita tidak melihat siapa backgroundnya apa, kita lihat dari apa yang dilakukan.